Aku pengen ngomong.
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Indeks kualitas udara di Jakarta ini sangat buruk atau dalam kondisi tidak baik.
yakni di angka satu ratus enam puluh
Tidak hanya menyebabkan sesak nafas.
Tapi polusi seperti ini bisa menyebabkan masalah pada kulit.
Misalnya kulit menjadi lebih kering,
Kemudian bisa menjadi radang, alergi, hingga eksim.
Bahkan kerusakan jaringan kulit.
Tapi sepertinya kondisi kerusakan pada kulit yang kita alami sebab polusi.
Tidak seberapa jika dibandingkan dengan kisah perjuangan.
Yang dirangkum rekan kami.
Hendrawan Setiawan di Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Ia adalah Oman, yang terpaksa harus terkurung.
Karena susahnya akses untuk mencari sembuh.
Kabupaten Sleman yang berada di utara Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memang terus berkembang.
Namun, di tengah hiruk pikuknya,
Ada seorang warganya yang punya keterbatasan.
Dan butuh pertolongan segera.
Ia tinggal di Kampung Kolombo, Joho.
Kelurahan Condong Catur, Kecamatan Depok.
Atau biasa dipanggil Omang.
Yang tinggal di sebuah kamar kos.
Berukuran 2,5 meter kali 2 meter.
Kondisi kamar kos ini jauh dari kata cukup.
Namun, inilah dunia Omang.
Akibat sakit yang dideritanya,
Daya jelajahnya hanyalah dari kamar.
Menuju kamar mandi atau kurang dari 5 meter.
Dan itu sudah terjadi setidaknya dalam 10 tahun terakhir.
Dengan badan kurusnya.
Omang tak tahu sampai kapan ia akan menjalani hidup seperti ini.
Terus kalau kondisinya seperti itu.

Yang Omang rasakan itu.
Peri.
Maksudnya kalau terkena apa?
Misalnya itu muncul.
Sakit seperti ini.
Kalau panas tinggi banget.
Sama kena matahari itu pasti.
Sininya tuh ada cairan-cairan.
Gitu loh, Pak, kulitnya tuh.
Sakit di kulitnya.
Ternyata juga mulai berpengaruh ke bagian tubuh lainnya.
Seperti rambut rontok, gigi tanggal,
Dan bahkan mulai kehilangan kuku jari, tangan, dan kaki.
Kebutuhan hidup Omang disediakan kakak sulungnya.
Narti tinggal di kamar yang bersebelahan dengan kamar Omang.
Narti pula lah yang menyewa semua kamar mereka.
Meski sebenarnya hidup serba terbatas.
Untuk mengurusi keluarganya sendiri. Nih.
Saat usia Narti menginjak 21 tahun.
Ia ingat betul kondisi adiknya Omang ketika lahir.
Ya, waktu begitu lahir.
Omang itu sakitnya cuma kakinya aja.
Istilahnya kakinya itu.
Sini tuh coklat dua-duanya.
Terus dibawa ke dokter.
Dokter spesial kulit di Rumah Sakit Kesambi.
Daerah Cirebon ya.
Jangan kena benturan.
Jangan jatuh gitu.
Nggak kayak kita.
Dia mah langsung kletek, ngeletek gitu.
Setiap hari, Nartilah yang menyiapkan makan buat Omang.
Makanannya haruslah yang sangat lembut.
Tak boleh ada bahan makanan yang digoreng.
Omang pun tak bisa makan nasi karena dirasa terlalu keras.
Hanya makanan selembut bubur sajalah.
Yang bisa dikonsumsi Omang.
sampai kembali ke rumah
Misalnya bubur, atau ada jenis bubur lain misalnya?
Ada jenang sumsum.
Terus bubur kacang hijau.
Bubur kacang hijau aja harus disaring.
Jadi sudah lembut masih harus disaring untuk bubur kacang hijau.
Karena kan ada kulitnya.
Nanti nek nyangkut kan bisa muntah.

Habis.
Sekedar makan untuk memenuhi kebutuhan pokok saja.
Meski makanannya sudah halus.
Menelan lewat tenggorokan dan masuk ke perutnya.
Tak semudah yang dibayangkan.
Kalau sakit, obat yang diberikan tak sesuai usianya.
Yang saat ini 26 tahun.
Omang mengonsumsi obat bebas untuk anak-anak.
Sebetulnya sih kalau obatnya Omang tuh yang.
Jangan yang terlalu keras.
Malah dia cocok kayak sirup anak-anak gitu.
Soalnya dia kalau minum obat yang agak keras dewasa itu.
Jantungnya nggak kuat.
Oh, apa yang rasain deg-degan. Terus.
Iya, deg-degan kayak gitu.
Sebagian besar hidup Omang dihabiskan dengan tiduran.
Setelah mengalami patah di daerah punggungnya.
Hampir 10 tahun lalu.
Selain Narti, adik Omang, Khotimatul Inayah.
Adalah sahabatnya untuk melepas penat.
Meski tak tinggal serumah.
Ina sering datang merawat Omang.
Hanya Inalah yang membuat Omang paling nyaman.
Untuk sekedar mengelap.
Mengganti kapas di luka-lukanya.
Hingga berganti baju.
Omang dirawat saudaranya.
Karena kedua orang tuanya sudah berpulang.
Ibunya berpulang 6 tahun lalu.
Sedang ayahnya meninggal tahun 2000.
Terus apa yang Ina sampaikan ke Omang?
Kalau dia pada titik terendahnya gitu.
Kadang kalau misalnya lagi berdua gitu.
Kayak gini.
Nggak punya ibu.
Nggak ada ibu kayak gini.
Dia kan benar-benar ngerasa.
Di titik terendahnya itu.
Semenjak ibu udah nggak ada kan, Pak.
Dulu aja waktu ibu nggak ada tuh kayak.
Kayak gitu ya. Iya.
Ya Ina mah sebagai saudara ya loh.
Ya kan saudaranya banyak sama kita.
Kalau bukan kita yang ngurusin ya siapa lagi gitu.
Itu sih paling.
Omangnya yang kuat.
Omang tuh bukan beban kok buat kita.
Omang tuh apa ya?
Emang tuh pahala buat kami.
Narti dan Ina adalah dua dari tujuh saudara Omang lainnya. Iya, makasih.
Yang akan selalu ada ketika ia butuhkan.
Udah bisa sembuh aja udah.
Udah senang oma.
Udah nggak bisa ngerepotin saudara-saudara.
Itu yang pengen ngomong.
Selama ini kan sesudah nggak ada ibu.
Nah, mereka tidak ada masalah kalau bantuin Omang.
Mereka mau membantu Omang.
Ya, tapi omongnya yang nggak enak.
Mamang yang merasa bersalah.
Kenapa Omang merasa bersalah?
Ini kan Omang tidak pernah memilih untuk menderita sakit ini.
Iya. Emang merasa jadi beban.
Terus kalau misalnya Omang sembuh,
Omang pertama mau ngapain?
Katanya dia mau sujud syukur.
Terus mau mandi.
Terus habis itu mau jalan-jalan.
Pernah dia bilang.
Mau jadi ojek online katanya.
Sejak dilahirkan tahun
Di kampung halamannya, Brebes, Jawa Tengah.
Omang tak pernah memilih hidup dalam kondisinya saat ini.
Omang dan keluarganya hijrah ke Yogyakarta pada tahun 2002.
Di masa kecilnya, Omang hidup layaknya anak-anak pada umumnya. Ini gimana?
Omang pernah bersekolah hingga kelas.
4 SD. Karena kan waktu kelas 4 itu sering luka, sering bajunya tuh ada darahnya.
Bu, ini Komarudin berdarah gitu kan setiap hari malu.
Gitu. Sampai udahlah, malu, nggak usah sekolah.
Jadi Omang waktu itu berhenti sekolah karena kondisinya terus malu untuk kalau ke.
Karena kondisinya juga tambah parah.
Nah, setelah itu Omang tidak sekolah sama sekali sampai dengan.
Hari ini? Udah Tahun 2006 enggak sekolah.
Di mata kakak dan adiknya, Omang kecil adalah sosok yang pintar dan lincah. Iya. Tahu ingat juga.
Dia tuh sekolah kan nggak TK.
Langsung SD.
Anaknya pinter, maksudnya di sekolah juga.
Tapi karena keterbatasan fisiknya dia nggak boleh ikut olahraga, silat, kayak gitu-gitu nggak boleh.
Itu sampai kelas 4 kalau nggak salah.
Terus di kelas 4 dia drop sakit, itu kayaknya lagi awal ngedrop-ngedropnya di kelas 4.
Sampai ujian aja bu gurunya yang ke rumah.
Kalau omang pas kecil mah, walaupun dia nggak punya kulit ari, lincah anaknya.
Pipis, ya itu.
Tapi harus benar-benar dijaga biar nggak jatuh.
Soalnya kalau jatuh kan langsung ngelupas kulitnya.
Omang dan keluarganya bukan tak pernah mencari pengobatan.
Namun, karena keterbatasan ekonomi, pengobatannya terhambat.
Pun ketika harus berobat dengan BPJS.
Karena Omang baru mendapatkan KTP setahun yang lalu.
Untuk mendapatkan KTP ini, Omang dibantu tetangganya yang juga seorang kader kesehatan di kampung.
Bantuan-bantuan dari pemerintah pun terlewat karena masalah kartu identitas warga negara ini.
Omang masih punya masalah untuk menuju fasilitas kesehatan.
Terutama yang hanya buka pada saat siang hari saja.
Dari Buduko itu kan Dukcapil ada program jemput bola.
Jadinya kita ditanya siapa saja yang membutuhkan untuk KTP jemput bola.
Karena jadi kan kita perekaman di sini, kita mengusulkan Omang.
Jadinya alhamdulillah disetujui dan dari Dukcapil datang ke sini.
Jadi Omang punya identitas ya, karena udah lama dari dulu kan kita tidak punya identitas.
Margiani berharap Omang mendapat perhatian lebih dari negara.
Kalau misalnya bisa itu untuk kesehatan yang dari dinas kesehatan atau apa.
Kayak gitu bisa datang ke sini atau apa.
Kalau kita memang selama ini ada, tapi kan memang enggak.
Nggak apa ya namanya, belum total kayak gitu loh, Mas.
Cuman belum pemeriksaan semua toh kalau kayak Omang.
Jadi kita ingin tahu juga sih kalau kayak gitu tuh dia harusnya diperiksa seperti apa kayak.
Di rumah Margiani ini pula lah Narti bekerja.
Selain itu, suami Narti, Sanusi, bekerja sebagai penjual es jaipong di Pasar Kolombo.
Kerja di rumah Margiani dan berjualan es jaipong inilah yang digunakan untuk mengontrak kamar.
Hidup sehari hari dan memenuhi kebutuhan kesehatan bagi Omang.
Omang sendiri sudah hampir tak ingat kapan mendapatkan pengobatan bagi sakit kulitnya secara layak. Anget ya, supaya nyaman di tenggorokan ya. Monggo, monggo.
Kalau untuk sakitnya Omang yang penyakit kulit yang pertama kali diderita itu
Kapan terakhir mendapatkan penanganan medis?
Waktu ada ibu sih lama banget.
Emang juga lupa. Dokternya aja udah meninggal ini di sini. Dokter.
Kulit, iya. Rasanya. Iya, 2015 apa 2000.

Pokoknya udah lama banget itu dibawa ke dokter spesialis kulit dan kelamin.
Terus di sana tuh diperiksa kayak biasa, dikasih obat.
Bahkan dokternya aja nggak.
Mau dikasih uang waktu itu, nggak mau dibayar.
Kasih obat, obatnya lumayan mahal ya.
Gak tahu dulu berapa, kayaknya tuh salep kecil gitu.
Lepas dari segala kesulitan pengobatannya.
Harapan agar Omang sembuh datang dari orang-orang yang mencintainya.
Hal pertama yang ingin dilakukan sama Omang itu syukuran dulu ya.
Mungkin saya bersyukur.
Terus ya misalnya dia mau pengen sekolah.
Istilahnya kejar paket tak sekolahin.
Iya, saya misalnya dia mau pengen sekolah.
Nanti omang pengen sekolah lagi, nanti biar dapat kerjaan gitu.
Tak sekolahin saya biar ngejar paket gitu.
Terus kalau misalnya Omang sembuh,
Omang pertama mau ngapain?
Katanya dia mau sujud syukur, terus mau mandi.
Terus habis itu mau jalan-jalan.
Terus ini pernah dia bilang.
Omang mau ngojek aja deh, mau jadi ojek online katanya gitu.
Bagi sebagian kita, Omang mungkin tampak lemah tanpa daya.
Namun semangat hidupnya telah membawa Omang kuat bertahan hidup.
Hingga hari ini.
Di usianya yang masih 26 tahun.
Harapan Omang untuk bisa sembuh dan meraih cita-citanya masih terbuka lebar.
Apalagi bila dibantu dengan uluran tangan-tangan baik.
Kisah dari Omang yang baru saja kita saksikan.
Menjadi pengingat bagi kita bahwa tidak pernah ada kesulitan hidup yang terlalu berat.
Apalagi untuk dijalani sendirian.
Karena akan selalu ada.
Tangan-tangan orang baik yang peduli.
Seperti kisah berikutnya.
Adalah kebaikan karena gotong royong.
Yang lebih penting dibutuhkan oleh seseorang yang menderita sakit.
Selain penanganan medis tentu saja adalah dukungan moral.
Apa yang dilakukan oleh para fisioterapis di Bantul, Yogyakarta ini adalah gambaran paling sempurna.
Bahwa kebaikan tidak selalu perlu berupa aksi yang besar dan fantastis.
Tetapi bisa dimulai dari hal sederhana untuk orang di sekitar kita.
Mbah Wagiem tergeletak lemah di kamarnya di Dusun Tegal Rejo, Desa Srigading,
Kecamatan Sanden, Kabupaten.
Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Perempuan 68 tahun ini menderita stroke sejak 3 tahun terakhir.
Meski badannya lemah, sejumlah warga dusun menyemangati Mbah Wagiem.
Mereka adalah para kader Jumantrok atau juru pemantau stroke.
Jumantrok juga dibekali dengan peralatan tensimeter untuk mengukur tekanan darah warga yang terkena stroke.
Akibat disemangati, Mbah Wagiem yang sudah lama hanya berbaring saja.
Akhirnya bisa duduk karena ternyata ototnya masih kuat.
Koordinator Jumantrok Dusun Tegalrejo, Murwaningsih menganggap inisiasi yang dimulai 6 bulan terakhir ini sangat positif.
Setelah ada Jumantono itu apa ya, para yang sakit itu ada perhatian.
Tapi kalau dulu kan cuma dicuekin aja lah, oh ya udah urusan keluarga.
Tapi kalau udah ada gini, ada kadernya, kita ikut memantau.
Jadi agak apa ya, ada istilahnya itu ada apa pandang, ada pertolongan lah atau apa itu.
Sehingga kalau ada apa-apa kita bisa, kalau terlalu parah kita bisa melapor ke puskesmas.
Aksi partisipatif warga ini diinisiasi dan diawasi secara langsung.
Oleh Ikatan Fisioterapi Indonesia (IFI) Cabang Bantul, setidaknya dalam 6 bulan terakhir.
Menurut Ketua IFI Bantul yang juga fisioterapis Rumah Sakit Panembahan Senopati Bantul, Alwan Basori.
Ada alasan penting yang melatari Jumantrok ini.
Kita catat pada tahun kemarin yang 2022 itu hampir sekitar 300-an kunjungan pasien stroke baru di Panembahan.
Tapi setelah kita lihat di rawat jalannya.
Dia tidak menjalani pengobatan lanjutan di rawat jalan.
Hanya 100 orangan, sekitar 100 orang.
Jadi ya ini pada ke mana? Apakah mereka itu ditangani di rumah sakit lain atau mungkin dibiarin saja?
Dan teman-teman dari fisioterapi banyak yang cerita dari kader juga ternyata.
Di sekitarnya itu banyak sekali pasien stroke.
Dari tetangganya dan keluarganya pun kadang dibiarin aja di rumah.
Selain Jumantrok, IFI Bantul juga mengadakan senam khusus lansia.
Yang disebut sebagai Simbah Bugar.
Meski dilakukan di Puskesmas Sanden,
Pesertanya terbuka bagi siapa pun lansia yang tertarik mengikutinya.
Senam yang dilakukan terdiri dari beberapa jenis.
Seperti senam kebugaran, senam keseimbangan, dan senam otak.
Usai senam, para lansia juga diminta melakukan sejumlah tes sebagai bagian screening lansia.
Masing-masing peserta diminta untuk melakukan jalan di tempat.
Dalam keadaan mata tertutup dalam 50 hitungan.
Tak jarang para lansia yang berjalan melebar dari tempat yang sudah ditentukan.
Selain itu, mereka juga melakukan tes kelenturan dan juga pengukuran tekanan darah atau tensi. 25.
Para lansia mengakui manfaat kegiatan rutin ini.
Termasuk Sudarmono, pria 67 tahun yang sudah 3 tahun terakhir mengikuti kegiatan ini.
Alhamdulillah ada senam kebugaran yang diadakan oleh Puskesmas.
Dan kami mengikuti, ternyata bangun tidur enteng.
Saya biasa bangun jam 3 malam, ya, terus mandi, sholat tahajud, ya, enteng sekali kebugaran itu.
Sementara itu, di usianya yang ke-63 tahun.
Sriana Astuti mengaku bahagia bergabung dengan Simbah Bugar.
Kalau enggak senam itu rasanya enggak.
Nggak happy, nggak tambah sehat gitu loh.
Kalau di rumah aja terus sepertinya cuma lah ngalamun lah.
Gak suka gitu loh, Mas.
Suka kalau sama simbah-simbah Bugar itu tambah pengalaman.
Tambah nanti ada yang itu tausiah ada.
Tambah macam-macam lah di sini, Mas. Komplit.
Kegiatan yang dilakukan untuk para lansia ini bukan tanpa alasan.
Data Badan Pusat Statistik tahun 2022 menunjukkan bahwa Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memiliki jumlah lansia terbesar di Indonesia.
Selain itu, data Kementerian Kesehatan tahun 2018 juga mencatat bahwa Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memiliki prevalensi penderita stroke kedua nasional di bawah Kalimantan Timur.
Komunitas fisioterapis di Bantul ini juga menyasar usia anak-anak sekolah.
Untuk dilakukan screening terhadap kecanduan terhadap gadget dan postur tubuh.
Salah satunya di SMPN 1 Sanden.
Screening kecanduan terhadap gawai dilakukan dengan mengisi kuesioner di kelas.
Sementara screening postur dilakukan dengan cara mengukur kelenturan dan pengecekan posisi kaki anak.
secara khusus screening postur dilakukan dengan cara mengukur kelenturan dan pengecekan posisi kaki anak anak
Juga dilakukan atas posisi badan anak dengan menggunakan alat dan metode fisioterapi tertentu.
Sekolah berharap kegiatan yang sudah beberapa kali dilakukan di sini berjalan terus-menerus.
Sebaiknya kegiatan seperti ini berkelanjutan.
Karena sekolah itu kan setiap kali, setiap tahun itu generasinya berbeda.
Sehingga yang diperiksa nanti semua anak-anak di SMP itu bisa dari tahun ke tahun ada pemeriksaan seperti itu.
Mengingat pentingnya aktivitas tersebut.
Kegiatan-kegiatan yang dilakukan IFI Cabang Bantul ini dilakukan tanpa ada biaya apa pun.
Ini dilakukan sebagai bentuk pengabdian kepada masyarakat serta ungkapan rasa syukur atas keahlian yang mereka terima.
Ada alasan tertentu membagikan profesionalitas mereka ke publik secara gratis.
Kalau masalah uang itu bukan satu-satunya yang harus kita kejar.
Tapi kepuasan yang paling kita rasakan itu saat mereka bilang terima kasih, saya bisa jalan.
Terima kasih, saya sekarang kerja lagi, Mas.
Itu di luar ekspektasi kita, kadang kita sambil nangis kita melihat.
Itu menjadi sebuah semangat bagi kita untuk yang lain harus seperti itu juga.
Juga gitu.
Kepada orang-orang yang ditolong, doa mereka hanya satu.
Agar selalu diberi kesehatan.
Agar dapat berbagi kebahagiaan.
Kebahagiaan itu memang ada di dalam diri kita.
Di dalam kita, Mas.
Jadi kalau kita ukurannya materi itu mungkin nggak akan tercapai.
Tapi kalau kebijakan itu di dalam hati kita.
Oh, dengan senyum orang sudah bahagia.
Sudah dianggap sukses.
Berapa ya?
Membagi tenaga kita untuk kepentingan orang lain itu sebuah hal yang luar biasa.
Jadi memberi itu bukan yang diberi yang paling suka, yang paling bahagia.
Tapi yang memberikan itu yang mempunyai kebahagiaan yang lebih dari mereka.
Kemampuan yang kita miliki hakikatnya adalah bentuk kasih sayang pemberian Tuhan.
Agar kita mampu bertahan hidup.
Maka tak perlu selalu berhitung keuntungan.
Atas keahlian yang kita miliki.
Karena sesungguhnya kebahagiaan tak melulu soal materi.
Tetapi kebahagiaan juga bisa datang dari kelapangan hati kita untuk berbagi.